Sudah ada produser lapangan CNN Indonesia Abdurrahim di Jakarta.
Abdur, apa saja agenda pasangan nomor urut 01 hari ini?
Memang untuk hari ini sendiri tidak ada jadwal kampanye yang khusus dilakukan dari pasangan calon nomor urut 01 ini.
Di mana calon Presiden Joko Widodo saat ini masih tengah fokus menjalankan tugas dan juga fungsinya sebagai kepala negara.
Di mana selain itu calon wakil presiden nomor 01 Kiai Haji Ma'ruf Amin.
Juga seperti biasa setiap harinya menerima tamu di kediamannya di Jalan Situbondo, Menteng, Jakarta Pusat. Seperti itu.
Dan memang dari tadi, dari pagi sendiri ada sejumlah tamu yang berdatangan ke sini.
Tadi ada relawan Gema Sulut yang berasal dari Sulawesi Utara.
Kemudian juga ada menerima tamu keluarga.
Dan juga tadi siang sempat ada menerima tamu dari PBNU begitu.
Dan selain itu juga sempat ada menerima tamu dosen-dosen yang berasal dari FISIP UI.
Dan memang Eva, hal ini memang menjadi salah satu fokus dari Kiai Haji Ma'ruf Amin.
Memang Maruf Amin ini memiliki salah satu kekuatan politik di dalam PBNU.
Kita tahu sendiri bahwasannya memang NU ini memiliki jumlah pengikut yang cukup besar.
Di mana diperkirakan lebih dari 100 juta.
Tentu kekuatan politik ini juga merupakan suara terbesar dari pasangan nomor urut 01 ini.
Ini merupakan terlebih apalagi memang saat ini suara NU, baik itu NU kultural maupun juga struktural saat ini sudah bersatu begitu ya.
Dan selain itu juga beberapa waktu belakangan ada kunjungan dari pihak-pihak kaum milenial.
Di mana selain itu Ma'ruf Amin juga mulai mendekati kaum milenials dengan cara menerima tamu-tamu yang datang ke rumahnya di Jalan Situbondo ini.
Eva. Baiklah, Abdurrahim melaporkan mengenai agenda Jokowi Ma'ruf hari ini. Terima kasih.
di mana selain itu juga beberapa waktu belakangan ada kunjungan dari pihak pihak kaum milenial yang datang ke rumahnya di jalan situbondo ini
baiklah abdurrahim melaporkan mengenai agenda jokowi ma'ruf hari ini terima kasih